Perpaduan antara denting lembut dan dentum megah yang dihasilkan oleh logam perunggu ini selalu memberi warna pada setiap pagelaran seni budaya di Keraton Yogyakarta.